Selamat malam, saat ini saya berada di JIExpo Kemayoran Hall C.
Kemayoran dalam rangka puncak ulang tahun ke-58 Partai Golkar.
Dan untuk mengetahui bagaimana agenda dalam puncak ulang tahun Partai Golkar ke-58 pada malam hari ini,
Sudah hadir bersama saya Wakil Ketua Umum DPP Partai Golkar, Ibu Nurul Arifin.
Selamat malam, Ibu.
Selamat malam, Mas Arief.
Bu Nurul, gimana nih untuk puncak acara Partai Golkar pada malam hari ini?
Apa saja yang akan disampaikan atau setidaknya akan digelar pada perhelatan malam ini, Bu?
Ya, intinya pada malam ini adalah sebagai puncak ya.
Jadi ada pidato politik dua orang yang kita nanti-nanti.
Yaitu satu ketua umum kami Bapak Airlangga.
Dan kemudian yang kedua dari Bapak Presiden, Bapak Jokowi.
Jadi memang puncak acaranya di pidato politik tersebut.
Di samping nanti jelas ada hiburan-hiburan gitu.
Untuk para undangan yang sudah hadir juga untuk pemirsa di rumah ya.
Jadi bersama kami di sini ada 3 ribuan yang hadir.
Mereka adalah semua kader Golkar.
Jadi dari pengurus DPD 1 dan kemudian anggota DPRD seluruh Indonesia.
Yang berkumpul sejak kemarin dan mendapatkan pengarahan dari Bapak Ketua Umum.
Jadi sampai hari ini ditambah dengan pengurus-pengurus ormas begitu.
Dari undangan, apakah akan ada partai lain, Bu, yang akan mengindikasikan bergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu, Bu?
Sebenarnya kami kan masih cair ya.
Kami masih sangat cair, kami juga masih terbuka begitu.
Tapi tentu saja dalam suasana ulang tahun tidak mungkinlah kita mengumumkan partai yang akan bergabung itu pada situasi seperti ini.
Apalagi di sini ada Bapak Presiden yang hadir.
Saya kira kurang etis seandainya pun ada partai yang akan bergabung gitu.
Jadi tentu saja tidak malam ini.
Oke kan untuk capres itu kan kemarin.
Dari Pak Airlangga sudah menyebutkan di chapter terakhir.
Nah, Golkar ini nggak sih takut ketinggalan start nggak sih sementara partai lain sudah deklarasi?
Kenapa masih tetap bertahan chapter terakhir itu?
Ya, tadi malam kan bahasanya bahwa Paspampres menyampaikan bahwasanya untuk Bapak Presiden sudah mengarah ke tempat acara. Tadi malam kan bahasanya kami tidak ingin membuat gaduh. Untuk yang masih berdiri, yang belum dapat tempat duduk, segera pindah ke gedung.
Jadi memang sekarang suasananya masih suasana kerja.
Nah, oleh karena itu kami memahami dan menghargai.
Situasi bekerja ini. Jadi bekerjalah dulu, nanti mungkin 6 bulan sebelum pilpres baru diumumkan begitu.
Jangan terlalu dini.
Kalau di akar rumput bagaimana, Bu?
Apakah ada suara-suara yang memang sudah disodorkan?
Misalkan tokoh-tokoh yang cukup populer ya dalam lembaga survei.
Kalau dari kami tuh alhamdulillah ya.
Partai Golkar ini yang solid.
Kemudian ikutlah ikut dengan apa namanya komandonya begitu.
Dan saya bersyukur juga bahwa dalam periode
Pemerintahan Bapak Airlangga ini ya partai solid.
Karena mungkin menghargai Bapak Ketua Umum dengan kerja-kerjanya yang konkret gitu.
Jadi mereka juga melihat itu.
Jadi ya tidak ada apa namanya, tidak ada riak-riak gitu ya.
Semuanya smooth sih, alhamdulillah saya merasakan itu.
Karena saya mengikuti banyak ketua umum ya.
Jadi yang sekarang ini saya melihat ada trust yang begitu tinggi kepada Bapak Ketua Umum. Gitu.
Nah, dari rangkaian acara yang sudah berlangsung selama sepekan ini, Bu, bagaimana pemantauan

nah dari rangkaian acara sudah berlaku selama sepekan ini bu bagaimana pemantau
Tuhan yang kiranya bisa menjadi satu visi yang lebih konkret dan misi yang bisa diimplementasikan. Siap. Makasih banyak, Bu Nurul.
nah dari rangkaian acara sudah berlaku selama sepekan ini bu bagaimana pemantau